Ngapain sih Citra usulin itu ke Putri?
Bukannya Putri jadi makin sedih.
Kalau harus ke kampus.
Tapi bukan buat kuliah.
Paginya lo kerja di kantin.
Siangnya lo kerja di resto.
Nggak tahu gimana caranya bayar upah.
Pekerja-pekerja di proyek itu.
Kalau sampai proyek itu tutup.
Gara-gara Pak Raymond nyabut semua investasi.
Jadi bubar semuanya.
Kok lo minta berhenti di sini sih?
Masa iya gue datang ke kampus?
Kan gue bukan mahasiswa aktif lagi di kampus.
Yang ada kalau gue ke kampus.
Semua orang aneh lagi liatin gue.
Udah, lo gak usah mikir macem macem.
Gak usah peduli omongan orang.
Kan ada gua.
Put, gak apa-apa udah.
Lagian lo mau nunggu di mana lagi coba?
Mendingan di kampus.
Gue gak akan diusir.
Ya ampun, Putri.
Siapa sih yang mau ngusir lo?
Lagian kampus Bunga Bangsa itu gede ya.
Kepentingannya juga masing-masing.
Udah lo percaya aja sama.
Mau ke
mau kemana dia
Mel pasti bakal seneng banget kalau dia tahu pangeran baru aja gue liat di kampus.

Gue kan harus jaim sama Mel.
My God, mau telepon aja ada tapinya.
Ya udah sih, emang kenapa?
Bener ya kata Ata.
Lo harus siap-siap karena gue mau kasih info akurat banget yang selama ini udah lo impiin.
Gak usah kebanyakan cincong deh.
Tapi ini bener-bener good news buat lo.
Your prince baru aja gue lihat lewat di kampus.
Oh my gosh, dan ini gue ngeliat dengan mata gue sendiri, jadi lo harus percaya.

Oke, sekarang gue udah OTW ke sana juga ya.
Lo pantau terus si pangeran biar gak ke mana-mana, oke?
Masalah yang kemarin boleh kali lupain aja, jangan pernah diomongin lagi.
Oke then, gue lupain karena gue udah seneng banget denger kabar ini.
Om Jojo, ngebut ya nyetirnya ya, lebih ngebut.
Baik, Non. Ini kita langsung ke kampus kan, Non?
Ya iyalah ke kampus, tapi kita harus buru-buru.
Karena My Prince ada di sana dan aku gak mau kehilangan My Prince.
Oh, baik, Non. Oke, kita baca dulu.
oh baik non
oke kita manjukin dulu kan mau ketemu my prince

Cewek cantik tapi pura-pura buta, Cep.
Udah oke, udah ketemu pangeran.
Sampai kapan sih, Non? Pura-pura buta gitu terus.
Sejak kapan sih Om Jojo berani tanya-tanya?
Takutnya Non Mel kebablasan terus malah bikin masalah. Gitu, Non.
Udah deh stop. Om Jojo gak usah kebanyakan komen, ikutin aja perintah aku.
Banyak banget komen.
Udah, lo santai aja.
Ini masih kampus lo kok.
Gue seneng banget ketemu sama lo.
Udah berasa lama banget nih gak ketemu.
Iya, gue juga kangen banget sama lo, Cit.
Lo udah masuk kuliah lagi?
Lo yang sabar ya, Put. Gue kirain lo ke kampus karena lo udah kuliah lagi.
Gue dapat kerjaan, tapi shiftnya siang.
Nah, kalau gue dari pagi nunggu di rumahnya Rizky, nanti yang ada ibu curiga lagi.
Masa Rizky berangkat kuliah gue enggak?
Jadi lo udah dapet kerjaan? Gue seneng dengernya.
Itu alasan gue kenapa ajak Putri ke sini.
Soalnya nyokapnya Putri taunya Putri masih kuliah.
Gue bisa nungguin kalian di taman atau di kantin kok saat kalian ujian.
Oh iya Put, kenapa lo gak coba aja part time di kantin kampus?
Gue denger Bu Dina tuh lagi butuh satu orang lagi karena mau bantu-bantu dia di kantin.
Ngapain sih Citra usulin itu ke Putri?
Bukannya Putri jadi makin sedih kalau harus ke kampus, tapi bukan buat kuliah.
Paginya lo kerja di kantin, siangnya lo kerja di resto.
Makin banyak kerja part time yang gue ambil.
Makin banyak pula uang yang bakal gue dapetin.
Itu tandanya gue bisa makin cepat bayar uang kuliah.
Tapi semuanya kembali lagi ke lo kok, Put. Lo mau ngambil keputusan apa pun, kita sebagai sobat lo pasti dukung lo.
Gue akan coba.
Lo gak takut nanti bakal kecapean?
Gak apa-apa sih walaupun gue ke kampus bukan buat kuliah.
Tapi seenggaknya gue bersyukur.
Kalau gue bisa kerja di kantin juga kan, gue jadi cepet ngumpulin uangnya.
Buat bayar biaya kuliah gue sendiri.
Yaudah kalau gitu, kalian ke kelas Ki, kan ada ujian.
Gue mau ke kantin.
biar duluan ya

Dah. Dah, lo juga semangat ya.
Tapi gue masih khawatir sama Putri.
Gue kan kirim foto lo sama Atta berdua.
Aduh, aduh, aduh, gue kebelet pipis nih.
Gue ke toilet dulu, nanti gue nyusul ya ke kelas.
Setiap aku suruh Mel berobat ke luar negeri pasti dia nggak mau.
Dia lebih baik buta karena pengen ketemu pangeran.